Ketua KPU Arief Budiman menyemprotkan kotak suara pemilu 2019 dengan air di gedung KPU Jakarta Senin siang.
Ini dilakukan untuk membuktikan kepada beberapa pihak yang mengkritik.
Seperti foto yang kami lansir dari detik.com, Arief menyemprot sisi-sisi samping kotak suara dan juga sisi muka yang transparan, sisi mikanya ya, mika di sana.
Saat disemprot air dari luar dengan selang, bagian dalam kotak suara tidak terkena air.
Kemudian Arief juga menyebut kotak suara itu mampu menahan beban hingga 80 kg.
Selain itu, kotak suara mampu menahan air jika gerimis atau terkena percikan air.
Sementara jika terkena banjir lain soal karena itu adalah musibah dan juga sudah terjadi di Bali.
Ada sekitar 2 ribuan kotak suara yang rusak karena tergenang.